Banyak ibu-ibu, jangan banyak. Gak usah macam-macam udah. Aksi damai, aksi damai semua. Oke, aksi damai. Tangkap yang provokasi, tangkap, tangkap. Kita di sini damai. Tangkap provokasi. Di sini banyak ibu-ibu, orang tua, tangkap. Saudara-saudara, ingat di tengah-tengah kita banyak ibu-ibu saudara-saudara. Mereka hadir dengan nurani untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran, saudara-saudara.
Yang Anda dengar saat ini sepertinya adalah ajakan untuk damai atau untuk melakukan aksi damai dari salah satu kelompok massa.
Yang menaiki mobil kemudian berjalan mengelilingi kawasan Thamrin, Jakarta.
Di beberapa sudut jalan juga terlihat ambulan yang berjaga-jaga.
kepala ibu ibu saudara saudara mereka hadir dengan nurani untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran saudara saudara
Cukup kondusif. Namun usai waktu berbuka, usai melakukan sholat maghrib berjamaah di kawasan Thamrin atau tepatnya di depan kantor Bawaslu, nampaknya konsentrasi massa kembali memusat di wilayah ini. Dan untuk mengetahui lebih lanjut lagi bagaimana panasnya suasana di kawasan Thamrin.
Jakarta. Kami ajak Anda untuk bergabung bersama dengan koresponden kami, ada Rifana Pratiwi. Rifana, selamat malam. Rifana, bisa Anda ceritakan bagaimana situasi panas yang terjadi di sana? Apa yang memantik kemudian massa mulai beraktivitas kembali? Oke, nampaknya kami kehilangan sambungan dengan Rifana.
Gangguan telekomunikasi dengan Rifana. Rifana, selamat malam. Ini nampaknya semakin ricuh di sana, ada asap-asap berterbangan, sangat terlihat jelas di kamera. Apa yang terjadi di sana? Apa

yang anda dengar saat ini sepertinya adalah ajakan untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran saudara saudara
Yang dibakar. Ada aksi pembakaran terjadi di depan kantor Bawaslu. Ini semakin mencekam rasanya suasana di sana. Sebelumnya puluhan pemuda yang diduga provokator kerusuhan dalam aksi unjuk rasa di depan gedung Bawaslu pada Selasa malam sudah dibawa ke Polda Metro Jaya pada Rabu siang. Ini ada sekitar dua rombongan yang memasuki ruangan Ditkrimum Polda Metro Jaya dan rata-rata pemuda ini berusia 20 sampai dengan 30-an tahun. Ya, sebelumnya para pemuda ini menolak menjawab pertanyaan awak media dan usai diperiksa selama 2 jam, puluhan pemuda ini kemudian
Kemudian digiring masuk ke Direktorat Tahanan dan Barang Bukti Polda Metro Jaya. Sebelumnya Karopenmas Polda atau Mabes Polri Brigjen Polisi Dedi Prasetyo menyebutkan polisi telah menangkap ada 62 provokator dari aksi unjuk rasa di Bawaslu. Seluruh pelaku kini sedang didalami keterangannya dan salah satu korban tewas akibat bentrokan di Petamburan Slipi, Jakarta Barat Rabu sore dibawa ke rumah duka di Palmerah, Jakarta Barat. Kami masih memantau situasi terkini di ibu kota. Masih di kawasan Thamrin.

Yang ditembakkan ke atas langit, dan saat ini aparat kepolisian berusaha untuk kembali membubarkan massa. Anda bisa lihat bahwa massa pengunjuk rasa sampai saat ini belum mau untuk membubarkan diri, sementara dari pihak yang tadi memimpin acara demonstrasi dari mobil komando sudah berkali
Kali sebetulnya disampaikan jangan sampai masa ini terprovokasi. Sekali lagi bahwa masih banyak juga pengunjuk rasa yang melempar botol air mineral ke arah aparat kepolisian, padahal sudah dihimbau supaya mereka membubarkan diri pulang ke rumah.

Yang sengaja dipasang untuk menghalau ataupun menghalangi massa masuk ke Jalan Raya MH Thamrin di depan gedung Bawaslu. Namun tampaknya kawat berduri itu mencoba untuk dirusak oleh para demonstran. Mereka membawa bendera merah putih. Sekali lagi kalau Anda bisa lihat.
Dan juga bisa dengar bahwa dari mobil komando sebetulnya pemimpin pengunjuk rasa sudah mengatakan ataupun menghimbau supaya para pengunjuk rasa ini segera membubarkan diri. Dan tadi aparat kepolisian sudah menembakkan gas air mata, meminta sekali lagi kepada para pengunjuk rasa untuk membubarkan diri. Kalau Anda lihat di sebelah kiri saya,
yang anda dengar saat ini sepertinya adalah ajakan untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran saudara saudara
Yang tadi diisi oleh sejumlah tokoh untuk berorasi. Tadi kami melihat kehadiran dari Amin Rais, kemudian ada Hanafi Rais, ada juga mantan TNI Purnawirawan Imam Sufaat yang memberikan pidato di atas mobil komando tersebut. Sepertinya mobil komando akan mencoba keluar dari kerumunan massa, namun karena
Massa masih cukup banyak. Sekali lagi mereka mengatakan agar jangan terprovokasi. Semua diminta kembali pulang ke rumahnya masing-masing. Sudah sangat terasa sekali sebetulnya saya di sini gas air mata yang ditembakkan oleh aparat kepolisian. Agak perih sebetulnya.
Namun sekali lagi kita berharap tidak ada kericuan seperti tadi malam yang terjadi di depan gedung Bawaslu ataupun di Jalan Raya MH Thamrin, karena kalau tadi malam ataupun kemarin para pengunjuk rasa ini boleh melakukan aksi unjuk rasa di tempat saya berdiri, tepat di depan gedung Bawaslu, karena terjadi keributan maka aparat kepolisian.
Sejak pagi tadi memblokade ataupun memblokir dengan memasang kawat berduri dan juga pagar beton mulai dari Jalan MH Thamrin tepat di persimpangan ini sampai ke arah Bundaran HI itu sudah diblokade sehingga tidak sembarang orang bisa masuk ke dalam area Jalan Raya.

Yang kami lihat juga datang dari berbagai sisi. Di sini ada yang dari Tanah Abang, kemudian tadi ada dari arah Agus Salim juga datang. Mereka sekali lagi dihimbau untuk pulang ke rumah masing-masing. Tadi kami juga melihat kehadiran dari Ketua Dewan Kehormatan Partai Berkarya yakni Titiek Soeharto yang dia berbuka puasa bersama.

yang anda dengar saat ini sepertinya adalah ajakan untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran saudara saudara

Tadi pelemparan botol mineral tadi setelah sholat maghrib berjamaah saat ingin membubarkan diri, sebetulnya polisi sudah mengatakan sayonara, meminta kepada pengunjuk rasa untuk pulang, namun lemparan botol air mineral itu cukup banyak, jadi teman-teman wartawan yang bertugas di sini juga harus mundur dan di.
yang anda dengar saat ini sepertinya adalah ajakan untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran saudara saudara
Sangat sulit. Kami tadi juga berusaha untuk berbincang dengan sejumlah tokoh, namun tidak bisa. Tampaknya jaringan komunikasi kita terputus, Puspa. Baik, baik Rifana. Saya mencoba untuk melihat apa yang terjadi di tengah kerumunan massa, sementara para komandan dari aparat kepolisian ini meminta kepada personilnya untuk tidak terprovokasi selain dari
yang anda dengar saat ini sepertinya adalah ajakan untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran saudara saudara
Kawasan Thamrin, Jakarta. Tadi Rifana juga mengatakan sejak Rabu siang sebetulnya sudah ada dua mobil komando dari konsentrasi massa yang mencoba mengajak untuk melakukan aksi damai tanpa kerusuhan, tanpa kericuhan, tanpa kekerasan. Namun nampak
yang anda dengar saat ini sepertinya adalah ajakan untuk berjuang bersama kita untuk keadilan dan kebenaran saudara saudara
Lagi di depan gedung Bawaslu Jakarta yang seharusnya padahal akan berakhir ketika sholat tarawih dilakukan atau sebetulnya beberapa saat lagi sholat tarawih dilakukan di sana. Namun kita masih lihat nampaknya massa masih belum bisa dikendalikan.